Lesia! Lesia! Lesia! Lesia! Oh, ternyata hanya lampu perhiasan buatan. Tidak penting.
Azelot, bisa-bisanya kau tertipu oleh Bima X. Memalukan. Padahal Torga sudah hampir mati.
Tadi, tapi kau malah mementingkan pertarunganmu dengan Bima X. Tidak. Tadi itu kesempatan yang
Bagus. Kita sudah mendesaknya hingga tinggal selangkah lagi.
Kau memang selalu membenarkan perbuatanmu ya?
Tuntaskan misimu dan jangan berlaku seperti dulu lagi.
Dasar cerewet. Jangan pikir aku tidak mempersiapkan untuk ke depannya.
Ini antara kau dan aku. Dua.
Menyengat seperti lebah, ahli pedang dari kerajaan.
Fudo Aselo. Begitu.
Pasrahnya kau sampai tertawa sebelum aku membunuh.
dia hanya akan melihat ini antara kau dan aku
Gara-gara jam ini nggak bunyi, aku jadi nggak bisa beli Scarlet Bintang hari ini.
Padahal kemarin aku udah kehabisan.
Kakak tuh gak pernah ngerti sih.
Pokoknya aku mau pergi besok.
Benerin nih jam wakernya.
Kenapa sih dia?
Pasti gara-gara Scarlet Bintang.
Loh, kamu nggak tahu?
Jadi di kota Jakarta itu lagi demam yang namanya Scarlett Bintang.
Dan seluruh wanita di sini pada punya sama batu yang berwarna merah itu.
Yaudah, kau benerin aja tuh jam makernya.
Si merah merona yang mekar di Jakarta.
Saatnya untuk menghiasi jarimu dengan keindahan ini.
Tidak penting.
Terima kasih atas perkenalannya. Perkenalkan diriku, aku adalah
Rafflesian, monster dari pasukan Black Lord. Orang menyebutku si mata seribu atau yang tak bisa mati. Flesia! Flesia!
Padahal tadi seranganku mengenainya dengan telak.
Sudah, semua sudah aman.
Pemirsa, antrian apakah di belakang saya ini? Di sini adalah antrian produk permata terbaru.
Scarlett Bintang. Dengan desain berkualitas tinggi dan harga yang sangat terjangkau. Dan
Yang lebih menariknya lagi, di sini didesain khusus untuk para wanita. Bagaimana hal ini?
Bisa terjadi? Kami telah mewawancarai Ibu Amestina. Scarlet Bintang adalah bentuk
Terima kasih kami kepada pelanggan atas kepercayaan mereka yang besar selama
Ini. Khusus kali ini, kami tidak memikirkan untung. Silahkan menikmati produk kualitas tinggi persembahan.
Kami. Ah, pemirsa, khusus hari ini saya sangat menyesal menjadi laki-laki. Saya Chris Ruslan.
Mungkin itu yang selama ini ku cari.
Aduh, kayaknya bakalan susah deh.
Masih panjang banget.
Aku orang baru di kota ini.
Tadi kan kamu bilang Rena.
Udah telat ya?
Sebenarnya aku pengen tahu aja.
Tentang cincin yang lagi populer ini.
Kalau dia di sini,
Pasti ada misi rahasia yang sedang dilakukan.
Ada yang mengganjal di pikiranku.
Mungkin benar yang dikatakan Kak Rey. 98.
Ya, kamu pemenangnya.
Hari ini adalah peringatan ke-100 hari toko kamu.
Dan kami akan berikan hadiah khusus ke konsumen ke-100.
Ini artinya ada monster yang sedang beraksi.
Kamu ada di sini.
Berarti memang Scarlet Bintang itu mencurigakan.
Aku merasakan sesuatu yang gak biasa.
Mungkin cuma perasaan.
Kak. Rika, kamu.
mungkin cuma kebiasaan
Rena. Rena, Rena. Oh.
Tadi ketemu, tapi kayaknya aku.
Hari ini ketemu sama orang-orang yang
Serius. Na na na na na.